Rabu malam 4 Januari, warga Jalan Jelambar Aladin
Pejagalan, Jakarta Utara dikejutkan dengan peristiwa tragis.
Ketika dua pejalan kaki SB dan DW dibakar oleh orang tidak dikenal.
SB, korban pria tewas setelah menceburkan diri ke kali.
Sedangkan Dewi, korban perempuan, selamat.
Tetapi ia menderita luka bakar parah dan dilarikan ke Rumah Sakit Duta Indah, Jakarta Utara.
Kasat Reskrim Polres Metro Jakarta Utara AKBP Febri Ismanjaya saat itu menyebut,
Kejadian ini bermula ketika kedua korban sedang berjalan kaki di pinggir kali Jalan Jelambar Aladin.
Sedangkan menurut saksi di lokasi, saat itu tiba-tiba dari arah berlawanan.
Seorang pria menyiram kedua korban dengan bensin lalu menyulut mereka dengan korek api.
Menurut informasi warga sekitar, pada malam itu arus Kali Angke memang sedang pasang.
Dan menyulitkan Sobari untuk menyelamatkan dirinya sendiri.
Arus Kali Angke yang cukup deras membawa Sobari hanyut.
Ke bawah kolong jembatan Jelambar pada malam itu.
Dan di sinilah di tempat saya berdiri, di mana warga sekitar menyelamatkan Sobari.
Namun tidak lama setelah diselamatkan, Sobari dinyatakan tewas.
Kamis siang 5 Januari, jenazah SB dimakamkan di TPU Basmol Taman Kota, Kembangan, Jakarta Barat.
Paman korban menduga keponakannya dibunuh teman dekat dari korban perempuan. Dari hasil otopsi, polisi menduga pria 40 tahun yang menderita luka bakar hingga 60.
Karena tenggelam. Sementara Dewi hingga Rabu 11 Januari masih dirawat di Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta Pusat.
Perempuan 39 tahun ini menderita luka bakar 86%.
Ayah Dewi menuding terduga pelaku adalah mantan suami anaknya.
Diksinya begitu, nggak mau.
Kalau pikir kalau mau dicerai nggak mau kalau gitu.
nggak mau gitu
Jumat 6 Januari atau 2 hari pasca kejadian,
Anggota Polsek Metro Penjaringan meringkus MR.
Tersangka pelaku pembakaran kedua korban.
Tersangka dibekuk di Tanggung Jagung.
Kawasan Teluk Gong, Penjaringan, Jakarta Utara.
Dalam rilisnya pada Senin 9 Januari,
Kapolsek Metro Penjaringan Kompol Prabandono.
Bobi Danuardi menyatakan,
Tersangka berusia 43 tahun.
Yang bekerja sebagai kernet angkot ini.
Terbakar cemburu ketika melihat kedua korban.
Sedang duduk di lokasi kejadian.
Tersangka pun diketahui baru 2 bulan bercerai dengan DW.
Setelah menikah siri selama 17 tahun.
Tersangka mengaku emosi ketika DW meminta bercerai.
Dengan alasan tersangka tidak pernah menafkahi dirinya.
Dan tiga orang anak mereka.
Semenjak saya kerja apa jualan di Cengkareng ya.
Istri saya jalan sama dia.
Itu belum pisah.
Polisi menjerat MR dengan pasal pembunuhan berencana.
Ada jeda waktu, dia merencanakan di situ.
Dia membeli bensin lalu dan membakar.
Artinya ada jeda waktu di sini, bukan tindakan spontan.
Jadi dia sudah merencanakan.
Makanya kita kenakan pasal pembunuhan berencana.
Sakit hati memang ada kaitannya dengan dendam.
Tetapi bedanya adalah bahwa kalau sakit hati itu
Dirasakan sendiri oleh pelakunya.
Artinya pelakunya sendirilah yang kemudian
Pernah disakit hatikan oleh si korban.
Tapi kalau dendam itu bisa saja.
Sebetulnya yang mengalami adalah orang tua atau siapa dari pelaku.
Dan pelaku kemudian mengambil alih.
Meneruskan dendam itu untuk kemudian dibalaskan kepada korban.
MR dijerat dengan pasal berlapis tentang pembunuhan berencana.
Sekaligus pembunuhan dengan penganiayaan.
Dengan ancaman hukuman penjara seumur hidup.
Atau hukuman mati.
Tim Liputan CNN Indonesia.